Gak ada hubungan apa-apa.
Oke, kamu bisa jelasin nggak alasan kamu sama Sienna itu berantem apa?
Beberapa kali aku ngeliat kamu bertengkar sama Sienna, Nino.
Terus kamu ngapain mau cari tahu?
Apa kamu gak bisa jawab kan?
Emang begitu kan kejadiannya?
Kamu tanyalah sama teman kamu, dia kan teman kamu.
Tapi kata pembantunya, kamu itu nganterin Sienna ke rumahnya Sienna pas dia lagi mabuk.
Ada tuh Mbak, selingkuh-selingkuhan gitu nggak ada.
Oke, tapi saya boleh tahu nggak siapa nama cowok yang nganterin Sienna pas lagi mabuk?
kamu gak salah waktunya
kamu gak salah waktunya
Habis ini aku berangkat kerja ya.
Banyak yang harus aku urusin hari ini.
Iya, ya mama ngerti pasti banyak lah kerjaan kamu.
Terus masalah kebakaran di villanya Rosa gimana, No?
Ada kabar nggak dari polisi?
Terus Sienna gimana? Udah ketemu belum?
Ada berita nggak?
Tentang dia.
Nah, aku juga belum tahu, Ma, belum ada kabar dari pihak kepolisian.
Ya kita tungguin aja lah.
Gak tau deh, No.
Makin kepikiran masalah ini.
Makin gak tenang.
Solusinya dari semua ini, No.
Aku juga nggak tahu.
Aku minta maaf kalau mama kayak begini.
Ada baiknya memang kita tunggu aja lah.
Kira-kira polisi.
Udah bisa menyimpulkan apa gitu.
No, kamu gak usah minta maaf ke mama.
Mama udah bisa nerima kok keadaan yang sekarang ini seperti apa.
Dan keadaan yang akan datang nanti.
Ya, cuma mama minta supaya kamu tuh bisa lebih kuat ngadepin cobaan yang seperti sekarang ini, Noh.
Makasih udah support.
Mama minta maaf ya, Mama sempat marah sama kamu ya.
kamu berangkat ya
Ya. Aduh, siapa sih kok kayaknya buru-buru banget?
Enggak, biar mama aja.
Alhamdulillah, jahitan bekas luka Pak Al sudah mulai membaik.
Tapi walaupun begitu, Pak Al harus betul hati-hati ya.
Jangan banyak gerak dulu, apalagi sampai tersenggol.
Tadi saya sempat lihat.
Kalian berdua sambil bercanda itu sangat riskan sekali untuk bekas luka yang masih baru mengering, Pak.
Gak sengaja tadi.
Kalau misalkan memang sudah membaik berarti saya bisa pulang ya.
Maaf Al, kalau untuk itu belum.
Karena kita harus mengevaluasi lebih lanjut lagi dan memeriksa lagi sampai kondisinya betul-betul pulih.
Keluarga saya nunggu di rumah, dok.
Saya nggak mau mereka menunggu lebih lama lagi.
Saya cukup paham.
Tapi bagaimanapun juga kondisi Pak Al masih belum begitu stabil.
Tapi kalau memang bersikeras seperti itu bisa saja, tapi dengan satu syarat.
Pak Al harus menandatangani surat pernyataan.
Kalau kepulangannya itu atas keinginan sendiri.
Karena pada prinsipnya rumah sakit tidak pernah mengizinkan pasien untuk pulang sebelum kondisinya betul-betul sehat dan stabil.
Ya, itu untuk menjaga segala kemungkinan, Pak.
Kalau seandainya terjadi resiko itu di luar tanggung jawab rumah sakit.
Ya udah, nanti aja ya, Mas, ya.
Papa percaya sama saya baik-baik aja.
Kalau memang begitu nanti.
Suster akan mempersiapkan surat-suratnya ya, Pak.
Saya tinggal dulu, Pak.
Baik baik aja.
Kenapa gitu mukanya marah?
Ya aku senang kalau pulang.
Kamu bisa main sama anak-anak, aku bisa ketemu sama anak-anak.
Ya udah, nggak usah gitu mukanya.
Kan kamu juga pasti ngurusin saya kan?
Ngapain kemarin?
Kasih tahu aku di mana Sienna sekarang.
Pembantunya bilang sama aku kalau kamu pernah nganterin Sienna ke rumahnya pas dia lagi mabuk.
Dan dia bilang kalau kamu nganterin sampai ke kamarnya.
Dan pembantunya bilang kalau dia nggak tahu kapan kamu keluar dari kamarnya Sienna.
Jangan-jangan Sienna beneran hamil ya?
Dan itu karena kamu.
Jaga bicara kamu.
Kayaknya Nino ini punya hubungan sama Sienna.
Dia melakukan sesuatu sama Sienna.
Nino pasti tahu di mana Sienna sekarang.
Aku nggak tahu, Noh.
Kenapa aku bisa semarah ini jadinya sama kamu?
apalagi saat aku tahu itu
Aku tahu kamu anterin Sienna pulang.
Dan gak keluar-keluar dari kamar Sienna.
Gak perlu menghubungkan aku dengan Sienna.
Aku sama Sienna gak ada hubungan apa apa kok.
Gak ada hubungan apa-apa.
Oke, kamu bisa jelasin nggak alasan kamu sama Sienna itu berantem apa?
Beberapa kali aku ngeliat kamu bertengkar sama Sienna, Nino.
Terus kamu ngapain mau cari tahu? Apa?
Kamu gak bisa jawab kan?
Emang begitu kan kejadiannya?
Kamu tanyalah sama teman kamu.
Dia kan teman kamu.
Tapi kata pembantunya, kamu itu nganterin Sienna ke rumahnya Sienna pas dia lagi mabuk.
Dia gak ngeliat kamu keluar dari kamarnya, Nino.
Ya mana aku tahu.
Dan kamarnya itu di lantai dua.
Masa aku biarin tergeletak di lantai?
Emang seperti itu kan kejadiannya?
Makanya kamu bertengkar terus kan?
Karena kamu gak mau bertanggung jawab atas kehamilan Sienna.
Ya Allah, apa benar yang Elsa bilang?
Terus sekarang di mana Sienna?
Kenapa diem aja? Bener kan?
Kamu gak mau bertanggung jawab kan, No?
Daripada kamu nyerocos terus, mending kamu pergi dari sini.
Aku udah dipanggil polisi.
Untuk menjelaskan keterangan aku tentang Sienna.
Aku juga udah jelasin pertengkaran kamu dengan Sienna.
Bukan cuma sekali, tapi berkali-kali.
Oke, jelas. Ada lagi yang mau kamu sampaikan?
Kalau enggak, silahkan pergi.
Oke, aku akan pergi.
Walaupun aku pergi, polisi akan tetap nanyain kamu.
Jadi mending sekarang kamu kasih tahu aku di mana Sienna sekarang.
Kan kamu yang ketusuk.
Kamu juga dikasih tahu juga keras kepala, Mas.
Saya tahu kamu ngambek gara-gara saya nggak dengerin omongan kamu.
Kamu tahu gak sih kalau aku khawatir sama kamu?
Makanya saya pengen cepat-cepat pulang.
Supaya kamu tuh juga bisa istirahat di rumah.
Bisa ada yang ngerawat juga.
Karena aku baik-baik aja.
Lagi sakit.
Aku baik-baik aja.
Lagi sakit ini, baik-baik aja dari mana tangan kamu sakit gitu?
Maaf kalau nggak dengerin kata-kata kamu.
Nih, makan dulu.
Ya kan dari tangan kiri.
Udah tangan kiri sama tangan kiri sini biar sopan.
Udah salaman, udah saling maaf-maafan, mukanya jangan ditekuk.